Sementara itu, ayah dan ibu Eliezer untuk pertama kalinya hadir di persidangan anaknya pada Kamis ini.
Ibunda Eliezer, Pudihang Lumiu, berharap bahwa putusan hakim adalah yang terbaik bagi putranya.
Kami juga turut merasakan apa yang dirasakan oleh keluarga almarhum Yosua yang ada di Jambi sana.
Dan kami bersyukur kepada Tuhan karena kami sudah dipertemukan dua keluarga.
Dan kami sangat-sangat berduka cita kepada keluarga besar Bang Yosua atau almarhum Yosua yang atas apa yang telah terjadi.
Dan kami sekali lagi mengucapkan banyak banyak terima kasih juga kepada rekan-rekan media yang selama ini memberikan support kepada anak kami Bharada E.
Dan semua yang sudah mendukung Bharada E selama ini, kami mengucapkan.
Banyak-banyak terima kasih dan semoga Tuhan akan membalas semua kebaikan dari saudara-saudara sekalian.
Kami tidak mengharapkan apa yang berlebihan, tetapi kami selalu mengharapkan yang terbaik dari Tuhan.
Apa yang Tuhan berikan, apa nanti hasilnya, itu yang terbaik dari Tuhan.
Itu harapan dari kami berdua sebagai orang tua.